Syiar agama adalah alasan utama menjadikan Times Square.
Keramaian yang menunjukkan kekhasan kota New York sebagai tempat ibadah pada hari pertama Ramadan.
Yakni Sabtu 2 April 2000.
ini benar benar islam jadi kami memberikan kata kata kepada mereka
mereka yang berkata hal hal terhadap kami dan tuhan memberikannya menjadi islam
Sosok influencer yang dikenal dengan nama SQ adalah pencetus, penyelenggara,
Sekaligus sponsor utama acara yang kemudian sukses viral di media sosial.
Considered a marginalized community. So it's beautiful to see that New York has really supported.
Us and our desire to really stand together and show New York City what Ramadan is about.
Taraweh ini dijaga oleh sejumlah polisi New York dan berlangsung aman.
Kegiatan Muslim Amerika Serikat ini viral di Facebook, YouTube, dan Instagram.
Baik di dalam maupun luar negeri termasuk Indonesia.
Tapi kegiatan ini bukan tanpa sorotan.
Salah satu media Muslim bahkan sempat mempertanyakan acara tersebut.
Karena diselenggarakan di tengah gemerlap Times Square.
Kawasan yang diramaikan iklan yang kadang menampilkan model dengan pakaian minim.
Namun menurut Samsi Ali,
Tokoh kerjasama antar agama di New York.
Semua ini bisa dimaklumi.
Termasuk ketidakhadiran tokoh agama dalam acara itu.
Saya kira ini biasa biasa saja.
Tapi kalau pendapat saya mendukung sepenuhnya karena ini sangat positif sekali.
Positifnya itu begini.
Dengan kegiatan seperti ini memperlihatkan bahwa anak-anak muda kita punya apa yang disebut dengan
Izzah dzatiyah dalam bahasa agama atau self confidence.
Jadi mereka tidak minder untuk perlihatkan bahwa.
We are Muslims and we exist.
Kita eksis di Amerika gitu.
Kalau ada sesuatu yang kurang ya pastinya pasti ada kekurangan.
Apa namanya juga anak-anak muda yang terkadang apa namanya melakukannya secara spontan sifatnya.
Dan kita punya mainstream leader di komunitas.
Tidak terlalu ngeh, tidak terlalu paham bahwa itu akan terjadi.
Iftar dan taraweh bersama diikuti ratusan jemaah.
Sedangkan untuk iftar atau buka puasa,
penyelenggara menyediakan satu lima ratus hidup

Berbuka.
Dari Alexandria, Virginia dan New York.
Yuni Salim dan Andira Inaya.
Dan tim VOA.